Oh iya Ma, Boy minta maaf ya Ma ya. Ya udah Mama jangan nangis lagi ya. Ma, udah dong Ma, jangan nangis lagi. Ya udah.
Kalau gitu Boy ke sana sekarang ya, Ma ya.
Tapi Mama janji jangan nangis lagi, Ma.
Gak enak dilihatin orang di sana.
Ya udah kamu ke sini ya.
Cepetan ya, Boy ya.
Biar jadi itu bintang.
Oke, udah kamu lihat sana lah.
Gak usah liat sini.
Pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Wah, dia bilang orang stres lagi.
Yang nggak tahu ya.
Kita kan pura-pura ya.
Oke, Boy jawab apaan?
Kata si Boy dia mau ke sini.
Bagus kalau begitu.
Yaudah, Adriana langsung pergi dari sini.
Nah, itu bahaya kalau pas pasan sama boy.
Nanti dipikir kita atur rencana.
Tapi tunggu dulu, tadi actingnya bagus gak?
Adriana harus cepat cepat pergi dari sini.
Takutnya nanti pas pasan ketemu sama Boy.
Yang ada blar.
Ketahuan kalau Adriana itu bohong.
Iya, benar-benar.
Rencana.
Tante tetap sedih ya.
Oke, tetap sedih.
Teman-teman gue cabut duluan ya.
Mau ketemu sama nyokap.
Kok muka lu tegang gitu pas terima telepon dari nyokap lu?
Yan, Yan, lama-lama lu kepo ya kayak Meli.
Lagi.
Itu mamanya Boy ngapain sendirian di situ?
Tapi lo belum jawab pertanyaan gue loh.
Udah jadian belum?

Ya pokoknya intinya kita belum dapat restu dari orang tua.
Ngomongnya jangan kencang-kencang. Kalian berdua tunggu di sini sampai gue balik, oke?
Gue mau nyamperin mamanya Boy dulu. Bye.
Misi Tante.
Kamu kok ada di sini?
Iya tante, nih aku lagi makan-makan aja sih sama temen.
Aku boleh duduk sini gak, Tante?
Tante, Tante pasti kesal sama aku ya.
Iya, ya aku gak apa-apa sih Tante, kalau Tante kesal sama aku.
Apa pun itu alasannya, gak apa-apa kok, Tante.
Kamu mau tahu kenapa tante kesel sama kamu?
Karena tante gak mau kalau kamu tuh jadian sama si boy ganteng kuadratnya tante.
Rese banget sih nih emak-emak.
Nah, sekarang gantian tante tanya sama kamu ya.
Tapi kamu jawab dengan jujur.
Kamu suka ya sama anaknya tante si ganteng kuadrat itu?
Jujur aja, gak apa-apa kok, Tante.
Tante kan tau sendiri, Boy itu perfect banget.
Ganteng, tinggi, pinter, jago main basket.
Siapa coba tante yang gak suka?
Kalau itu mah tante udah tahu, itu mah cocok.
Iya, kamu harus tahu dan harus ingat.
Anaknya siapa dulu?
Walaupun aku suka sama Boy.
Tapi aku gak cocok ya, Tante, sama Boy.
Gak cocok lah.
Nah, waktu itu juga aku gak tahu, Tante, kalau Adriana itu ternyata cantik banget ya, Tante.
Kamu bener banget.
Itu mah cocok.
Adriana memang cantik.
Daripada sama Reva.
Mending sama Adriana yang cantik itu cocok banget.
Ya kan, Tante?
Kamu juga setuju sama tante?
Iyalah Tante, lebih cocok sama Adriana ke mana-mana.
Aku juga gak setuju kok, Tante.
Nih pokoknya tante, kalau tante butuh orang yang buat ngejauhin Reva sama Boy.
I'll do anything buat tante.
Kamu dukung tante?
Juga namanya cocok.
Ya udah Tante, aku ke teman-teman dulu ya Tante.
Ingat ya, dukung tante kan?
Aduh, si boy ganteng banyak yang suka, pusing juga.
Apa selama ini sikapku ke Boy salah?
Neng Reva di sini dulu ya.
Suara ajannya bagus, menyentuh sekali.
Saya juga baru dengar, Pak.
Biasa sih suara bapak-bapak, tapi ini kayaknya suara anak muda.
Oh, ternyata si Boy pak yang hajar.
Suaranya enak banget.
Biasanya paling juga bersolat jamaah sama saya, Pak.
Rajin sholatnya, Pak.
kayaknya sih nggak pernah melentang melentok
Pi, Papi kenapa? Marah ya sama aku?
Kalau ternyata Boy itu memang anak baik dan soleh.
Kenapa juga aku ngelarang-larang pacaran sama dia ya?
Ke mana sih Boy ya?
Aduh, sampai kaget.
Kita pulang dulu nih, Tante.
Oh, udah mau pulang.